Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, Presiden Joko Widodo menerima surat kepercayaan dari 7 duta besar luar biasa dan berkuasa penuh atau LBBP dari negara sahabat yang akan bertugas di Indonesia.
Penyerahan surat kepercayaan dari 7 duta besar berkuasa penuh negara sahabat pada Rabu pagi diawali dengan upacara penyambutan di halaman depan Istana Merdeka dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Penyerahan surat kepercayaan kepada Presiden Jokowi menandai dimulainya penugasan resmi dari duta besar tersebut di Indonesia.
Tujuh duta besar yang datang bertemu Presiden Joko Widodo adalah Duta Besar Republik Italia, Benedetto Lateria, Duta Besar Kerajaan Kamboja, Yves Heng, Duta Besar Republik Korea, Taesung Park, Duta Besar Austria, Johannes Peterlik, Duta Besar Panama, Manuel Antonio Saturno Escala, Duta Besar Kerajaan Denmark,
Lars Bo Larsen, Duta Besar Amerika Serikat Sung Yong Kim.
Turut hadir mendampingi Presiden Jokowi, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Sekretaris Kabinet Pramono Anung, serta Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono.